Sebelum mendapatkan vaksin booster kedua.
Warga wajib menunjukkan identitas dan aplikasi Peduli Lindungi.
Untuk mengetahui jarak dengan suntikan booster pertama.
Selain itu, juga dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Seperti cek gula darah dan suhu badan terlebih dahulu.
Nggak ada pendaftaran, langsung datang tatap muka.
Ya, mumpung ada kesempatan untuk booster kedua.
Saya lakukan aja. Kebetulan ada waktu.
Biar bisa buka masker lagi.
Ada perbedaan nggak di vaksinasi booster pertama?
Perbedaan kayaknya nggak ada.
Yang sekarang nggak pakai e-ticket.
Langsung datang aja, langsung daftar di tempat.
Di Semarang, Jawa Tengah.
Vaksinasi booster kedua bagi masyarakat umum.
Digelar di Balai Kota Semarang Selasa siang.
Sejumlah warga mengaku berminat mendapatkan vaksin booster kedua.
karena merasa ancaman covid sembilan belas
Untuk jaga-jaga aja, untuk kesehatan.
Kita supaya mencegah penyakit COVID.
Sudah usia 58.
Kekebalan tubuhnya sudah mulai berkurang apa gimana?
Meski demikian, di hari pertama,
Animo masyarakat Semarang untuk mendapatkan vaksin booster kedua.
Masih dirasa kurang.
Menurut staf Dinas Kesehatan Semarang,
Hingga siang hari, dari 100 dosis vaksin yang tersedia,
Baru terpakai 30 dosis.
Dinas Kesehatan Kota Semarang akan menambah ketersediaan dosis.
Ketika nanti memang animo masyarakat semakin banyak.
Ketika kurang nanti bisa diambilkan kembali, Pak.
Untuk yang stok di kota kita masih ready lumayan banyak.
Mulai 24 Januari 2020.

Sudah bisa diakses oleh masyarakat umum.
Yang berusia 18 tahun ke atas.
Dan sudah mendapat booster pertama.
Dengan jarak minimal 6 bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.